Saudara, banyak cara dilakukan masyarakat untuk ngabuburit menunggu waktu berbuka.
Namun di Purwakarta, Jawa Barat, warga justru ngabuburit di rel kereta api.
Meski sudah dilarang PT KAI karena bahaya, warga tetap kembali ke rel kereta api.
Ngabuburit biasa dilakukan oleh masyarakat untuk mengisi waktu menunggu buka puasa.
Namun, apa jadinya jika ngabuburit justru dilakukan di area berbahaya?
Seperti yang dilakukan warga di Purwakarta, Jawa Barat ini.
Dari sekian banyak tempat, ratusan warga ini justru memilih ngabuburit di lokasi berbahaya.
Yakni di rel kereta api di Stasiun Pleret.
Petugas KAI berkali-kali sampai dibuat repot menertibkan warga saat ada kereta tiba.
Meski sudah diperingatkan, warga nyatanya tetap kembali lagi ke tengah rel saat kereta sudah melintas.
Alasan warga ngabuburit di lokasi ini karena dekat dengan pasar dan pedagang takjil dadakan.
Minggir aja, sudah dikasih tahu sama petugasnya.
PT KAI Daop 2 Bandung sudah melarang kebiasaan ngabuburit ekstrim ini.
Selain membahayakan keselamatan, kebiasaan ngabuburit di sepanjang rel stasiun itu juga mengganggu perjalanan kereta.
Kereta Api Indonesia Persero Daerah Operasi 2 Bandung menghimbau kepada warga masyarakat yang berada di stasiun.
Kegiatan ngabuburit di stasiun karena kegiatan ini membahayakan keselamatan juga melanggar peraturan atau undang-undang.
Dalam Undang-Undang Perkeretaapian, jalur kereta api merupakan area yang harus steril dari aktivitas warga.
Jika ada warga yang memanfaatkan rel kereta selain untuk perjalanan kereta, bisa didenda dan dipidana.
Hendri Irawan, Kompas TV Purwakarta, Jawa Barat.